Ke informasi berikutnya, perusahaan listrik negara memastikan kesiapan pasokan dan cadangan listrik selama masa Hari Raya Idul Fitri.
Adapun beban puncak pada libur Lebaran diprediksi turun.
Guna mengantisipasi kendala listrik saat masa siaga Hari Raya Idul Fitri yang berlangsung selama 2 minggu mulai 25 April hingga 9 Mei mendatang.
PLN akan membentuk 2.915 posko kendala dan menyiagakan 48.442 personil di tiga wilayah regional operasinya.
PLN memperkirakan beban puncak pada libur Idul Fitri secara nasional akan mencapai 34 GW.
Adapun daya mampu nasional mencapai 64 GW sehingga terdapat cadangan daya sebesar 30 GW.
Selain itu, selama periode siaga, PLN juga telah menyiapkan energi primer batubara dengan pasokan di atas 15 hari operasional, serta mengamankan persediaan gas dan BBM.
Dan dari laporan tadi masing-masing.
Manager setiap provinsi memberikan laporannya, alhamdulillahirobbilalamin.
PLN siap untuk menghadapi Lebaran agar Lebaran kali ini bisa berjalan dengan lancar, listriknya andal, dan juga tidak ada gangguan, insya Allah, dan tidak ada pemadaman.